Panjaitan juga mengimbau para pengusaha swasta untuk menerapkan cara bekerja di rumah atau work from home pada jangka waktu yang sama untuk mencegah kemacetan dan penyebaran COVID-19 usai masa liburan.
Salah satu perusahaan swasta yang menerapkan sistem WFH adalah Rekosistem yang bergerak di bidang daur ulang sampah.
Mereka setuju dengan anjuran pemerintah untuk bekerja dari rumah usai libur Lebaran 2022.
Awal konsisten ya, itu lebih memprioritaskan kesehatan sih.
Kesehatan bukan khusus untuk orang yang bekerja di Rekosistem aja, tapi orang-orang yang di sekitar orang yang bekerja di Rekosistem itu juga menjadi prioritas sih.
Karena kita nggak tahu ya di rumah itu ada siapa, ada nenek mungkin, ada ibu yang sudah usianya lanjut usia.
Risiko itu yang tetap kita hindari dengan cara memprioritaskan WFH.
Jadi walaupun secara subjektif
Saya sebagai individu lebih suka WFO.
Tetapi memang di saat ini kita harus ini ya, menyesuaikan diri dengan realita.
Jadi WFH adalah jawabannya.
Anjuran WFH selama seminggu ke depan sudah dilakukan oleh semua aparatur sipil negara.
Namun, Selasa pagi, Stasiun Sudirman Jakarta Pusat padat dengan pegawai swasta yang berangkat menuju kantor.
Saat ini bekerja di perusahaan swasta.
Dan hari ini sih udah masuk ya.
Lebih prefer kerja langsung ya di kantor ya, karena lebih efisien aja.
Jadi lebih gampang tektokannya sama beberapa tim dari divisi-divisi yang terkait.
Karena kalau misalnya WFH sih sebenarnya waktunya lebih mungkin lebih fleksibel.
Tapi untuk efisiensi jam kerjanya tuh lebih kayak kita bisa ngatur sendiri.
Tapi kalau misalnya di kantor kan kita banyak dokumen-dokumen yang bisa dicari langsung.
Salah satu bank BUMN.
Sekarang lagi WFO sih.
Kalau secara pribadi sih lebih prefer 50-50 ya Mbak ya.
Soalnya biar ada dinamika.
Jadi nggak selalu WFH, nggak selalu WFO.
Soalnya kadang-kadang kan kita butuh suasana yang berbeda juga dalam bekerja.
Prefer sih WFH soalnya nggak keluar ongkos.
Hingga saat ini pemerintah hanya memberi anjuran kepada perusahaan swasta untuk menerapkan sistem kerja dari rumah.
Pemerintah menyerahkan pengaturan sistem WFH kepada masing-masing perusahaan.